Itu. Tuh. Yuk, sini.
Punya mata nggak sih?
Masa gue segini ini lo nggak lihat?
makanya rules nya nggak jalan dias
Jangan pakai dengkul.
Sorry ya, gue nggak sengaja.
Nggak sengaja, nggak sengaja.
Kenapa jalan mesti ngelamun gitu loh? Tanda tangani surat perjanjian.
Makasih ya, Bang.
Biayanya kan besar sekali, Dok.
Kami juga akan melakukan.
Ginjal anak ibu itu.
Mudah-mudahan ginjal ibu.
Dapat memberikan kehidupan.
Dan membuat kesehatan kamu.
Makin baik, Yul.
Saya masih belum.
Sanggup melunasi semua hutang saya.
Suatu saat nanti saya pasti akan lunasi semuanya.
Kamu masih punya pilihan lain.
Kau untuk melunasi utang.
Kamu masih cukup cantik.
Dan kamu masih bisa jadi teman tidurnya Abang.
Dan semua utang kamu lunas.

ya terserah kamu
bu sama ya bu
nggak ya ini

tuh liat tuh

Oke, sorry ya. Segini.
Mana sih Rima?
Mana bisa buat nyicil?
Asal kamu tahu ya.
Sampai kiamat pun kamu nggak bisa melunasi utang-utang itu.
Saya mohon pengertiannya, Bang.
Saya pasti akan melunasi semua hutang-hutang saya.
dah ngerti ya ngerti ya
Enak banget lu. Mendingan gua balik aja sekalian. Hai. Baru selesai.
Sewot amat sih lo.
Lagi datang ya?
Biasa, cewek kalau lagi datang.
Mau dateng kek, mau enggak, bukan urusan lo.
Sewot amat lo jadi orangnya.
Eh, lo jangan kira ya kita cewek-cewek nggak berani sama lo.
kuas lu cewek
Masa sudah jam segini dia belum pulang?
Kamu coba tolong cari dia.
Laras ntar lagi juga pulang kok.
Lagian Romi nggak tahu Laras di mana.
Memangnya tadi kamu nggak nanya sama dia?
Ya enggak lah, Pa.
Papa sekarang tunggu di rumah aja ya.
Ntar lagi Laras juga pulang kok.
Lagian Laras itu udah gede, Pa.
Yaudah, yaudah.
Belum puas ya sama gue?
Kayaknya gue belum puas sama lo.
Tapi gue boleh nambah dong.
Eh, brengsek lu ya.
Otak lo tuh jangan ngeres.
Manis, manis. Tadi kata lo gue boleh nambah.
Sekarang lo malah sewot lagi.
Oke, Man, tenang aja. Apa sih? Ayo dong.
wah apa sih
Kenapa sih jadi perempuan?
Nama kamu indah juga ya.
Kamu kenapa, Nak?
Emangnya sekarang ibu peduli apa sama Yuli?
Udah deh, jangan sok perhatian.
Ini nggak perlu.
Ibu peduli sama kamu.
Kenapa kamu bilang begitu?
Kenapa kamu begitu benci sama ibu?
Aku benci sama ibu.
Karena Ibu nggak pernah kasih tahu siapa ayah Yuli yang sebenarnya.
Ibu kira Yuli nggak tersiksa apa dibilang anak haram?
Ibu tahu, Yuli.
Asal ibu tahu.
Nggak pernah mau lagi menanggung dosa dan malu.
Gara-gara ibu berzina.
Kenapa sih Ibu nggak sekalian dari dulu bunuh Yuli?